Aktivis YLBHI M. Isnur heran dengan perubahan sikap Presiden Joko Widodo.
Yang mengembalikan masalah penolakan warga atas pendirian Semen Kendeng ini.
Ke Gubernur Ganjar Pranowo.
Padahal menurut Isnur, Presiden sejak awal sudah terlibat.
Dan pernah memerintahkan penangguhan pendirian pabrik semen di Kendeng Rembang, Jawa Tengah.
Kita bertanya ini, apa yang melatar belakangi perubahan sikap Pak Jokowi?
Siapa yang membisiki, yang ngasih advis dan lain-lain.
Tentu Pak Jokowi kurang ngerti hukum.
Siapa yang ngasih nasihat? Itu pertanyaan penting.
Ini karena bahaya buat Jokowi. Jokowi dianggap nggak konsisten.
Bagaimana mungkin Jokowi bisa bilang ini urusan daerah?
Padahal sebelumnya dia memerintahkan KSP.
Kalau Mas Indra Kalau Mas Indra lihat ini dua SK, SK KSP dan SK KLHK. Oh, ada merintangan KSP ya?
Dua-duanya perintah Pak Jokowi.